Komisi 1 DPR meminta Badan Intelijen Negara mengevaluasi ulang sistem lembaganya, khususnya posisi juru bicara.
Komisi mengingatkan BIN adalah lembaga khusus yang menyampaikan informasi hanya ke Presiden, bukan ke publik.
Anggota Komisi 1 DPR Effendi Simbolon menilai BIN tidak membutuhkan juru bicara seperti lembaga lain.
BIN seharusnya hanya menyampaikan informasi kepada Presiden.
Selanjutnya, presidenlah yang berwenang menyampaikan informasi kepada publik melalui menteri atau kebijakan tertentu.
Effendi meminta BIN mengevaluasi sistem internal BIN secara menyeluruh.
Peringatan Effendi untuk mengkritik pernyataan juru bicara BIN Wawan Purwanto yang mengungkapkan.
Ada 50 penceramah yang terpapar radikalisme.
Juga memberikan masukan ya ke BIN agar jangan berkedudukan berposisi sebagai lembaga atau institusi negara yang lainnya.
Gitu ya, ini kan dia lebih ke dalam, orang penggunanya tunggal kok presiden.
Dia hanya berkewajiban memberikan informasi secara awal yang akurat, yang objektif kepada penggunanya, yaitu presiden saja.
Jadi sebenarnya ya itu kembali.
Saya kira BIN juga harus menata lagi ya.
Jangan kemudian diposisikan ada jurubicaranya yang seperti tiap hari.
Nggak perlu lah dan nggak boleh sebenarnya.
Banyak hal, sedangkan kami saja di rapat di Komisi 1 tertutup.
Dan kami tidak memberikan itu ke publik ya karena tadi bahan intelijen itu tidak untuk kemudian dikunyah, dikonsumsi oleh semua masyarakat.
Dan kita sudah terhubung dengan Bang Effendi Simbolon, anggota Komisi 1 DPR RI.
Melalui sambungan telepon, selamat malam Bang Effendi.
Selamat malam CNN, apa kabar?
Baik, Bang, jadi baiknya BIN nggak usah banyak bicara ke publik ya?
Justru jangan sampai pernah begitu.
Kita kan harus lihat kedudukan di undang-undang intelijen itu kan jelas.
Bin itu sebagai koordinator seluruh institusi intelijen yang ada di Indonesia.
Dan kemudian alur dari informasi yang dia serap, dia dapat.
Setelah kemudian dikaji dengan matang, akurat.
Itu baru disajikan ke pengguna tunggalnya kan.
Jadi kemudian kalau kita lihat seperti beberapa waktu terakhir ini.
Saya kira ya memang menjadi bias gitu ya.
Yang sudah bagus kinerja BIN selama ini.
Khususnya ketika dipimpin oleh Pak Jenderal Paul Budi Gunawan.
Kemudian itu sepertinya di 1-2 minggu terakhir ini.
Sepertinya menjadi lembaga yang terbuka begitu ya.
Ini kan tidak sesuai dengan kedudukan BIN itu sendiri.
Kalau misalnya Anda mungkin sempat berbicara dengan Pak BG.
Apakah memang ada rencana dari Pak BG untuk membuka BIN ini?
Jadi agak sedikit terbuka, makanya diadakanlah posisi jurubicara itu tadi.
Saya kira enggak ya.
Karena kami ketika di rapat pun.
Yang harusnya.
Itu menjadi media kontrol dari publik.
Melalui representasinya wakil-wakilnya yang ada di Komisi.
Kita tidak pernah melakukan itu hearing dengan terbuka.
Jadi artinya kita menghormati betul gitu bahwa.
Informasi yang diperoleh dengan metode yang sangat.
Ya katakanlah yang sangat tertutup gitu, kemudian tidak kemudian disampaikan ke publik.
Apalagi bisa multitafsir kan kalau sudah menjadi konsumsi publik.
Saya tidak mengatakan bahwa tertutup kemudian menjadi dalam tanda petik ada kesan negatif ya, bukan.
Tetapi institusi intelijen, apalagi BIN sebagai koordinator dari seluruh intelijen.
Yang ada di Republik Indonesia.
Dan penggunanya informasi itu tunggal adalah presiden.
Maka ya biarlah dia alurnya ada yang terbatas di.
Hanya kepada presiden saja.
Tapi kalau misalnya katakanlah.
Oke lah, katakan BIN kemudian tidak boleh mungkin.
Kalau misalnya soal pernyataan yang radikalisme kemarin terbaru itu kan.
Dikutip pernyataannya ketika hadir di dalam sebuah diskusi.
Apakah kemudian BIN juga tidak boleh untuk hadir di diskusi diskusi terbuka seperti itu lagi?
Seyogianya tidak boleh.
Apakah kemudian juga BIN tidak boleh membela diri?
Misalnya kemarin kasusnya Rizik Syihab disinggung-singgung di situ.
Intelijen kemudian BIN merilis pernyataan yang
Menyatakan tidak terlibat.
apakah bin bisa mengambil peristiwa dengan peristiwa yang terjadi di arab
Pihak institusi kelembagaan lainnya yang bisa mengambil.
Kan dia cukup mengatakan bahwa tidak benar seperti yang disinyalir.
Bahwa BIN terlibat, kan cukup.
Tidak perlu harus kemudian apalagi mengikuti alur talk show begitu.
Apalagi Rusia.

kira kira saya yakin ya pak bg tidak perlu mengikuti alur talkshow begitu apalagi harus seminarkan
Seperti itu direktifnya.
Karena seperti yang kita lihat selama kepemimpinan beliau itu kan semakin baik.
Ada peningkatan yang luar biasa ya dari kinerjanya, dari sistematiknya.
Kemudian dari bagaimana bertambahnya personel SDM.
Kemudian BIN kita di luar negeri juga dan semakin solid.
Jadi ya ini jangan kemudian hanya karena.
Peran dari jurubicara yang sebenarnya tidak diperlukan ya.
Apa yang harus disampaikan? Apa harus semuanya harus dijawab, diperjelaskan? Ya nggak perlu lah.
Itu kan bukan LSM. Itu. Ya.
Kan ada dia kriterianya yang memang dia tidak.
Dia juga tidak bisa melakukan katakanlah fungsi yang dipunyai oleh lembaga penegak hukum misalnya, kan itu nggak bisa juga.
Bang Effendi, sudahkah kemudian ini didiskusikan dengan teman-teman BIN mungkin atau secara lisan?
Baru secara lisan saja atau sudah ada resmi permintaan dari Komisi 1 poin-poinnya ini, ini, ini, gitu?
Kan kami juga ada representasi pengawas BIN itu sendiri.
Jadi itu ada amanat di undang-undang intelijen sendiri ya. Jadi sebenarnya sekali lagi saya mengatakan bahwa.
Tidak benar, tidak.
Saya kira tidak ada itu direktif dari Pak Kepala BIN ya.
Untuk menempatkan seorang jubir yang kemudian melakukan proses komunikasi sebagai katakanlah kepolisian yang pagi, siang, malam.
Kemudian berganti-ganti mereka memberikan keterangan perihal apa yang menjadi yang sedang diselidiki atau yang diproses dan sebagainya.
Kan tidak perlu.
Tapi kan juga aneh Bang Effendi kalau misalnya memang BIN atau misalnya Pak BG merasa bermasalah dengan hadirnya juru bicara.
Atau jubirnya juga memang sudah lama hadir di media memberikan pernyataan.
Semestinya ketika satu peristiwa terjadi, misalnya memberikan statement, sudah dong, tidak ada lagi.
Tapi kan juga masih ada. Artinya bukannya memang itu, memang apakah sekarang memang BIN sudah ingin terbuka?
Badan intelijen terbuka di seluruh dunia.
Nah iya, tapi kalau misalnya sekarang buktinya ada, jubirnya sudah bertahan sekian lama juga kan berarti apa dong?
Ya, saya nggak ngerti ya, dia sebenarnya bukan jubir, dia hanya direktur komunikasi kalau tidak salah ya.
Jadi bukan jubir seperti jubir presiden atau jubir di kelembagaan atau kementerian atau di kepolisian.
Memang ada yang harus diekspos ke publik.
Agar publik mengerti, mengetahui proses dan progres misalnya ya.
Tapi masa lembaga yang dia mengumpulkan seluruh informasi secara awal dan kemudian ditelaah secara akurat.
Kemudian disajikan kepada penggunanya setiap saat, yaitu pengguna tunggalnya, ya, yaitu presiden.
Maka kemudian dia harus berkomunikasi secara rutin dengan publik.
Tidak perlu.
Iya, bukan seperti itu.
Baik, baik, oke, baik. Semoga ada respon segera mungkin dari BIN ya, Bang Effendi Simbolon.
Terima kasih banyak anggota Komisi 1 DPR RI. Terima kasih banyak, Bang. Selamat malam.